Oke, kita kembali bicara mengenai ini.
Bang Andre lagi main apa namanya handphone Instagram.
Tapi saya mau tanya Bang Emrus, kalau kita bicara, oke lah, kita anggap saja.
Solid atau sulit kalau kata bahasa Maduranya.
Tapi kalau kita bicara mengenai, kita anggap saja semua ini setuju bahwa ini ada panggung belakang politik di balik ini semua.
Tapi apa manfaat dan dampak yang bisa dirasakan Presiden Jokowi dari aktivitas atau kompromi?
Kalau Anda tidak mengatakan deal ini, dari kompromi ini apa?
Saya pikir kalau itu dilakukan, saya tidak tahu apa sudah dilakukan.
Misalnya, ini kan kita bicara.
Tapi yang pasti bahwa siapa pun warga negara Republik Indonesia ketika ada sesuatu perbedaan, tidak ada salahnya bertemu, dipanggil.
Karena kenapa? Karena ada yang disebut adalah special audience, gitu ya.
Tidak semua warga negara harus Indonesia harus ditemui.
Tetapi memang ada tokoh-tokoh tertentu yang harus didekati secara spesial.
Nah, pertemuan-pertemuan semacam ini, apalagi tokoh-tokoh.
Yang sering mengkritik beliau. Saya kira perlu presiden atau rejim siapa pun yang berkuasa mendengar.
Kenapa? Orang yang di sekitar dia biasanya akan memberikan sangat subjektif.
Sangat menyenangkan Bapak Presiden gitu ya.
Tetapi orang yang selalu mengkritik bisa lebih objektif.
Sehingga dengan demikian bahwa siapa pun pemimpin justru harus mendengar orang oposisi.
Sekalipun itu pahit. Gitu.
Tidak sesuai dengan keinginan kekuasaan kita misalnya.
Bang, saya potong. Sebagai ahli komunikasi politik, saya mau tanya.
Secara politik elektoral dan secara branding politik.
Yang dilakukan presiden ini jika memang ini deal politik gitu ya.
Ini positif nggak?
Saya kira kalau memang kalau itu dilakukan, ada pertemuan-pertemuan semacam itu.
Mengarah kepada kepentingan bangsa dan negara, politik kebangsaan, saya kira bagus.
Bukan, bukan. Deal SP3 ini misalnya.
Kalau sp 3 kita sudah sepakat tadi.
Sepanjang ada dasar hukumnya, mau subjektif mau objektif itu.
Saya kira kita serahkan ke Bapak Presiden, kepada pihak kepolisian.
Pasti. Gitu ya. Dampak.
Persoalannya adalah apakah ada pasal?
Kalau ada, saya kira tidak ada masalah itu.
Karena itu sudah merupakan hak prerogatif lah daripada penyidik.
Ya. Nah, apakah itu ada deal politik?
Saya tidak bisa jawab.
Tapi hanya saya mengatakan karena saya tidak punya data.
Hanya saya mengatakan tidak ada fenomena hukum berdiri sendiri.
Tidak ada fenomena politik berdiri sendiri.
Fenomena sosial itu saling berintegrasi, saling berhubungan.
Jadi bukan seperti katakanlah misalnya fenomena eksakta.
Fenomena eksakta saja kita pisahkan unsur kimia tertentu dari unsur kimia tertentu.
Masih ada residu di masing-masing.
Masih ada tersisa.
Jadi tidak bisa langsung katakanlah dipisahkan sedemikian.
Hubungan saling pengaruh itu tetap ada.
Dampak politiknya apa bang untuk Presiden Jokowi?
Kan kita bicara sp 3 jika dipersepsikan kepada masyarakat.
Wah, ini kompromi nih antara Jokowi dengan Rizik atau Jokowi dengan.
Dampak politik yang akan diterima Presiden Jokowi.
Apakah lebih banyak mudorotnya atau lebih banyak?
Manfaatnya gitu nih bahasa lebaran.
Tergantung kepentingan dari mana kita melihatnya.
Akan ditinggal pendukung nggak misalnya Jokowi?
Dalam konteks kepentingan bangsa, saya pikir itu sesuai dengan prosedur hukum ya.
Bagus-bagus saja sesuai dengan demikian gitu ya.
Apakah itu menguntungkan atau tidak menguntungkan?
Bagi Joko Widodo menurut pandangan saya dia itu tidak begitu mengurusi sampai sejauh itu.
Karena persoalan hukum sadar betul Bapak Presiden bukanlah bagian urusan beliau.
Jadi Jokowi tidak akan memanfaatkan peristiwa hukum ini.
Kalau itu digunakan, kalau itu digunakan sebagaimana yang mereka duga, gitu ya.
Itu saya kira tidak produktif dan tidak baik.
Dan saya yakin kalau itu justru itu dilakukan sangat tidak baik.
Oke, yang kemudian apakah baik atau tidak baik ini aja peristiwa yang kemudian.
Kemudian mengagetkan kita beberapa waktu terakhir.
Ada, kalau kemarin kita mendengar ada koalisi keumatan.
Ini ada istilah koalisi baru lagi nih Bang Andre dan Bang Emrus.
Saya bacakan dulu beritanya ya.
Sekretariat Bersama atau Sekber Indonesia yang dihuni Gerindra, PKS, PAN.
Menyebutkan Rizik Syihab meminta agar Pilpres.
Yang mendatang hanya diikuti dua poros saja.
Hanya dua poros ya, tidak ada poros ketiga.
Namanya Poros Mekah dan Poros Beijing.
Seperti dikutip detik.com, Sekjen Sekber Muhammad Idrus mengatakan.
Poros Mekah merupakan poros keumatan yang tetap konsisten mengusung agenda umat.
Dan poros Beijing yang disebut sebagai rezim Presiden Jokowi.
Karena dekat dengan kebijakan Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Atas dasar itu Idrus mengatakan Sekber bakal mengawal partai-partai di dalamnya.
Untuk tidak membuat poros ketiga.
Idrus berharap partai yang ada di Sekber berjuang bersama di Pilpres mendatang.
Oke, bicara panggung depan, panggung belakang.
Ini panggung depannya kan Muhammad Idrus yang mengatakan.
Apakah panggung belakangnya Andre Rosiade ini yang membuat?
Ini Idrus, Sekjen Sekber, kemarin Ba'da Asar waktu Mekah.
Bersilaturahim dengan Habib Rizik ya.
Dalam pertemuan itu, ini informasi saya dapatkan langsung dari Idrus.
Yang menelpon saya dan me-WA saya dari sana.
Bahwa dalam pertemuan itu Habib Rizik meminta sekber.
Mengawal agar partai-partai yang didorong untuk membangun.
Koalisi keumatan ini untuk tetap konsisten dan solid.
Dan jangan sampai mau dirayu oleh partai lain untuk membentuk poros ketiga.
Solid ya, bukan sulit ya.
Itu yang disampaikan.
Tidak mau poros ketiga.
Ya, jadi Habib Rizik mendorong agar koalisi keumatan ini.
Jangan tergoda dengan rayuan partai lain membentuk poros ketiga.
Godaan itu pasti ada.
Dalam pertemuan itu Habib Rizik menyampaikan beberapa hal katanya.
Bahwa rencana rentang rencana koalisi.
Bagaimana bulan Juni ini kalau bisa koalisi bisa dideklarasikan.
Lalu bulan Juli ada ijma ulama ya untuk bisa mendorong capres dan cawapresnya siapa.
Lalu bulan Agustus sebelum pendaftaran ke KPU akan deklarasi.
Itu yang disampaikan oleh Habib Rizik ke saudara Idrus.
Dan dalam pertemuan itu juga Habib menegaskan kembali.
Bahwa beliau kenapa mendorong hanya dua poros.
Yaitu poros Mekah.
Dengan poros Beijing.
Yang diinisiasi namanya.
Kenapa namanya itu, Bang?
Ya tadi disampaikan Idrus di detik.com yang dikutip oleh CNN Indonesia TV.
Bahwa pemerintah Presiden Jokowi dianggap dekat dengan Tiongkok.
Apalagi tidak bersikap tegas terhadap serbuan tenaga kerja asing dari Tiongkok.
Dan juga kita tahu banyak investasi infrastruktur dari Tiongkok sekarang.
Jadi utang kita katanya banyak dari Tiongkok.
Jadi misinya adalah membuat hanya dua poros saja.
Tetap kompak, tetap solid, hanya dua poros.
Apakah dua poros itu menguntungkan atau merugikan?
Saya pikir bukan soal merugikan atau menguntungkan dulu.
Kalau apakah dua poros atau tidak poros tidak ada jaminan.
Sangat tergantung kepentingan-kepentingan partai politik lain.
Bisa nggak terakomodasi?
Ini ke soal politik, soal kepentingan.
Kalau terakomodasi kepentingan politik para partai ini di dua poros, ya.
Tetapi kalau tidak terakomodasi, emang bisa memaksa.
Bahwa dua atau tiga partai membentuk poros baru.
Karena itu wewenang partai.
Jadi saya kira sangat cair.
Tidak ada jaminan bahwa yang akan datang nanti dua poros atau tiga poros.
Sangat tergantung daripada kompromi kompromi politik.
Sangat tergantung kepada katakanlah kepentingan kepentingan politik.
Kemudian katakanlah yang saya satu lagi.
Yang mau saya tanggapi adalah membentuk katakanlah poros Beijing tadi ya. Sama.
K dan BJ gitu gimana bang?
Itu sebenarnya hiperbola.
Membesar-besarkan sesuatu yang tidak perlu diperbincangkan.
Dan kedua, saya mengatakan menganggap itu, poros itu.
Sama saja kita menarik negara lain masuk ke intervensi ke Indonesia.
Paling tidak menyebut nama.
Iya kan? Tidak baik.
Sangat tidak baik.
Menarik dalam konteks kita pemilu yang akan datang.
Menarik nama negara masuk ke Indonesia.
Menurut saya ini sangat tidak baik.
Branding komunikasi politik itu.
Lebih baik disebut apa?
Poros Pancasila dan poros pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Itu sama-sama keindonesiaan.
Nah, dengan membawa misalnya.
Saya kira bisa saja tidak baik juga bagi poros pengemuka istilah ini.
Membawa poros satu negara dari Arab misalnya seperti itu.
Berarti mereka ini adalah kaki tangan dari Arab.
Bukankah itu menarik-narik lagi kita?
Saya kira hentikanlah itu.
Memakai istilah negara lain.
Masuk ke Indonesia.
Sangat tidak baik.
Kita yang sangat tidak baik juga kalau kita terlalu lama di sini.
Karena waktu kita sudah habis.
Boleh dikomentari sebentar.
Kita waktunya sudah habis.
Kita nanti komentarnya di lain kesempatan.
bang adis sudah diberikan kesempatan
Bang Emrus juga sudah diberi kesempatan.
Kita akan nantikan nih bagaimana perkembangan dinamikanya.
Apakah akan lebih banyak kita terlihat panggung depannya dan panggung belakangnya?
Kadang-kadang panggung belakang suka nggak sinkron dengan panggung depan.
Tapi mudah-mudahan kita harapkan panggung depan dan panggung belakang itu sama sinkron.
Jadi masyarakat tidak beli kucing dalam karung.
Semuanya transparan, semuanya bisa dilihat dan bisa diuji secara demokrasi.
terima kasih bang adis
Terima kasih Bang Andre atas perbincangannya.